Meski tidak diwajibkan tes antigen, penonton harus sudah vaksin 2 kali dan terhubung di aplikasi Peduli Lindungi untuk bisa beli tiket.
Keputusan ini dihasilkan setelah PSSI menggelar rapat koordinasi dengan Kemenpora, Satgas COVID-19, Kemenkes, dan polisi di gedung Kemenpora Senayan, Jakarta.
Nantinya tiket Piala Presiden 2022 hanya akan dijual secara online dan tidak dijual di stadion.
Turnamen Piala Presiden 2022 merupakan turnamen pramusim Liga 1.
Total akan ada 42 pertandingan sejak fase grup sampai final.
Sementara babak semifinal dan final akan digelar dua leg dengan sistem home and away.
Kota Solo, Malang, Bandung, dan Samarinda akan menjadi tuan rumah pertandingan pada fase grup.
Kemudian Solo juga dipilih sebagai tuan rumah pertandingan pembukaan Piala Presiden.

Antara Persis Solo melawan PSS Sleman.